Pandemi COVID-19 meluluh lantakkan semua lini kehidupan di Indonesia.
Kelompok disabilitas merupakan salah satu yang terkena dampak pandemi.
Dari kesulitan mengakses informasi COVID-19 yang sesuai dengan kondisi mereka.
Ketiadaan panduan pendidikan jarak jauh untuk kalangan disabilitas, hingga kehilangan pekerjaan.
Di Surabaya, dua orang memulihkan asa bagi penyandang disabilitas buta dan bisu tuli.
Seorang guru luar biasa membuat materi pembelajaran visual untuk siswa buta.
Sementara seorang pengusaha batik memilih berkreasi agar bisa terus mempekerjakan belasan pekerja.
Meski sederhana, yang mereka lakukan bisa membuat para buta, bisu dan tuli dikdaya selama pandemi.
Surabaya, kota terbesar kedua di Indonesia, tercatat sebagai kota dengan jumlah kasus positif COVID-19 terbanyak di Indonesia.
Hingga 8 September 2020, Satgas COVID-19 Jawa Timur mendata lebih dari 12.700 orang positif terpapar COVID-19.
Lebih dari 10.300 di antaranya dinyatakan sembuh.
Jumlah tes COVID-19 di kota Surabaya termasuk cukup tinggi se-Indonesia.
Hingga 1 September 2020, sudah ada lebih dari 50 ribu tes swab atau tes usap.
Dan lebih dari 150 ribu tes rapid sudah dilakukan.
Namun, jumlah tes ini masih terbilang rendah.
Jika dibandingkan dengan jumlah penduduk Surabaya yang mencapai 3,1 juta orang.
Seperti daerah-daerah lain, pandemi COVID-19 di Surabaya juga berdampak buruk bagi dunia kerja.
Data Dinas Ketenagakerjaan dan Transmigrasi Surabaya mencatat,
Hingga Agustus 2020, ada lebih dari 2.100 pekerja dipecat dan dirumahkan.
Sebanyak 121 perusahaan terutama UMKM tutup dan pembelajaran.

Penelitian dari Jaringan Organisasi Penyandang Disabilitas Respon COVID-19 menyebut.
Dampak terbesar pandemi terjadi pada kelompok disabilitas.
Surabaya sendiri memang belum ada data detail dampak pandemi bagi penyandang disabilitas.
Hanya ada catatan Lembaga Advokasi Disabilitas pada April hingga Agustus.
yang menyebut ada lima penyandang disabilitas yang terjadi pada gelombok disabilitas
Penyandang disabilitas melapor karena dipecat dari pekerjaan.
Mayoritas adalah karyawan usaha mikro kecil menengah.
Intinya menyeluruh, hampir semua sektor misalnya.
Kalau dulu mungkin kita jumpai tunanetra di jalan banyak yang bantu.
Dari beberapa cerita dari teman-teman, ketika tunanetra berada di fasilitas umum.
Di tempat umum, itu mereka nggak ada yang berani bantu ke tunanetra.
Karena adanya physical distancing.
Padahal tunanetra itu adalah individu yang sangat rentan atau sangat memerlukan bantuan dari orang yang ada di sekitarnya.
Misalnya kalau ada jalan berlobang atau di depannya ada got, itu mereka harus dituntun dan lain sebagainya.
Dengan adanya pandemik seperti ini, itu jelas tidak dilakukan.
Itu juga dengan sektor pendidikan, di mana murid-murid SLB khususnya tunanetra itu harus belajar di rumah.
Dan itu apa efektif?
Saya jawab tidak efektif.
Banyak kendala, banyak trouble yang harus mereka hadapi.
Baik dari segi gurunya maupun siswa dan orang tua.
Apa yang disampaikan Tutus bukanlah isapan jempol.
Kajian yang dilakukan secara daring oleh Jaringan Organisasi Penyandang Disabilitas Respon COVID-19 pada 10 hingga 24 April 2020 mencatat,
Penyandang disabilitas mengalami dampak negatif pandemi.
Dengan semua keterbatasan, hanya 60,55% responden yang memperoleh informasi yang cukup mengenai COVID-19 dan protokol pencegahan.
Kaji cepat ini juga menemukan sebanyak 86% responden yang bekerja di sektor informal mengalami pengurangan pendapatan mencapai 50.

Tidak cuma itu, kajian cepat organisasi penyandang disabilitas respon COVID-19 menunjukkan.
Terputusnya kalangan disabilitas terhadap berbagai layanan publik dari berkegiatan sosial hingga sektor pendidikan.
Saat pandemi, sekolah luar biasa atau SLB tidak punya cukup sarana untuk melakukan pembelajaran jarak jauh.

Dari sini sebenarnya peran pemerintah ini sangat dibutuhkan, bukan hanya sekedar bantuan.
Kalau kita ngomong bantuan, satu bulan anggap aja 600.
Untuk biaya hidup satu bulan dapat apa?
Sebenarnya bukan hanya bantuan itu yang kami butuhkan, tapi adalah aksesnya misalnya.
Keterampilan-keterampilan yang bisa digunakan untuk bekerja atau mencari nafkah untuk teman-teman kita yang disabilitas, khususnya tunanetra.
Kalau pemerintah ada pelatihan.
Prakerja.
Untuk teman-teman disabilitas, khususnya tunanetra, apakah bisa mengakses?
Tidak ada yang bisa mengakses.
Bahkan informasinya pun saya yakin juga hanya lewat seperti angin lewat.
Nggak ada yang nyantol, nggak ada yang diprioritaskan ke teman-teman disabilitas.
Asa para penyandang disabilitas pada pemerintah untuk lebih melihat mereka di masa pandemi ini.
Tampaknya masih jauh panggang dari api.
tidak ada yang bisa mengakses
tidak ada yang bisa mengakses
Ya, di masa pandemi ini kami mengantisipasi bagaimana mereka tidak sampai terpapar.
Karena itu UPT kami sementara kami tutup.
Oh, tetap jalan, kalau programnya tetap jalan.
Kayak apa misalnya yang khusus di masa pandemi ini? Iya.
Yang peningkatan pelatihan ya tetap.
Mereka bahkan sekarang ya buat masker juga.
Bikin ramu-ramuan, jamu untuk.
Anti COVID dan sebagainya.
Itu jalan di mereka, kreatif.
Di balik nasib para penyandang disabilitas yang suram di masa pandemi.
Dua pria dari Surabaya menjawab tantangan.
Di saat pemerintah sama sekali tidak menyediakan panduan pengajaran jarak jauh.
Atung Yuniarto, seorang tunanetra, guru di SLB Yayasan Pendidikan Anak Buta Surabaya.
Mengembangkan metode sangat sederhana namun efektif untuk belajar matematika.
Ia menggunakan video dan alat peraga sederhana bagi siswa-siswa tunanetra.
Metodenya mampu meningkatkan kemampuan siswa memahami pelajaran lebih baik.
Daripada metode konvensional yang digunakan dalam pembelajaran jarak jauh sebelumnya.
Kita akan belajar tentang jumpa lagi dengan Pak Atung pada pelajaran matematika.
Semuanya sebenarnya bisa dilakukan dengan menggunakan video pembelajaran bentuk video ya.
Tapi kalau alat peraganya di rumah tidak ada, terus bagaimana dia bisa meraba?
Jadi seharusnya memang di video itu ada menjelaskan tentang alat peraga, di rumah juga tersedia.
Sehingga bisa nyambung apa yang dimaksudkan dengan konsep yang diajarkan.
Ada pula Aryono Setiawan yang sudah belasan tahun mempekerjakan para penyandang tunarungu di usaha batik miliknya.
Di saat berbagai UMKM gulung tikar karena pandemi, Aryono bergeming.
Dia tidak ingin mereka kehilangan pekerjaan.
Aryono berkreasi menciptakan batik motif virus corona yang tetap dikerjakan oleh pekerja tunarungu.
Kreativitasnya kini berbuah ganda, usahanya tumbuh kembali dan para karyawan tetap bisa bekerja.
Tanpa harus khawatir menjadi pengangguran.
Intinya kita harus yakin dan kita harus tetap produktif di masa seperti ini.
Karena apa pun itu kita harus tetap terus berkarya.
Kalau memakai audio, terus terang saya harus mengulang berulang kali.
Karena saya belum terbiasa untuk lewat audio saja.
Jadi saya susah untuk membayangkan yang dimaksud oleh gurunya.
Tapi ketika ada video itu langsung tahu, oh maksudnya gini.

tapi kok berpikir
Luar Biasa SLB.
Yayasan Pendidikan Anak Buta.
PPAB Surabaya. Hari
Jadwalnya mengajar matematika.
Matematika baru dimulai.
Tapi seperti biasa.
Ia datang lebih awal untuk mempersiapkan materi.
Karena retinanya lepas pada kecelakaan 20 tahun lalu.
Dia merupakan satu di antara tujuh guru di SLB ini.
Seperti sekolah-sekolah lain di masa pandemi.
SLB YPAB juga harus melakukan pembelajaran jarak jauh secara daring.
Untuk 53 orang siswa.
Di ruangan lain.
Saif tengah mempersiapkan perangkat untuk materi video Atung.
Seperti empat guru yang lain.
Saif yang awas, sebutan untuk non tunanetra.
Terbiasa membantu kolega yang buta mempersiapkan materi daring.
Atung akan menjelaskan soal geometri.
Bangun geometri berupa segitiga sama siku sederhana sebagai alat peraga.
Sudah ia siapkan.
Di tiap pojok bangun ditambahkan kertas.
Agar siswa bisa mengetahui sudut-sudut dalam segitiga.
Bagian bawah, minta tolong orang tua. Bagian bawah sini, sisi bagian bawah.
Dan sisi bagian kiri ini adalah disebut sebagai sisi-sisi penyiku.
Pembelajaran daring menggunakan video.
Yang digagas Atung sebenarnya adalah metode sederhana dan umum dipakai.
Atung hanya menyampaikan materi dan direkam dengan sebuah telepon genggam.
Iku sebelum itu dikasih anu ya.
Alih-alih menggunakan voice note.
Seperti yang lazim dipakai dalam pembelajaran daring tunanetra.
Atung memberikan materi dan memberi instruksi soal lewat video.
Oleh Saif, video itu diedit dengan aplikasi yang umum.
Kemudian disebarkan ke WhatsApp group siswa.
Anak-anak tidak akan mencapai pemahaman konsep yang sesungguhnya.
Kalau jika menggunakan audio saja.
Memang permasalahannya adalah.
Anak-anak di rumah tidak selalu memiliki.
Atau sekolah tidak bisa menyediakan alat peraga yang bisa dibawa ke rumah.
Oleh sebab itu.
Bangun-bangun geometri yang sederhana.
Yang kira-kira bisa diusahakan dibuat di rumah.
Ya kita arahkan melalui video pembelajaran tersebut.
Bukanlah para siswa tunanetra.
Tetapi untuk para pendamping.
Sebagian besar pembelajaran daring tunanetra.
Wajib menggunakan pendamping.
Jika mata pelajaran tersebut.
Memerlukan alat peraga.
Yang akan membantu siswa tunanetra.
Mempergunakan alat peraga.
Persis seperti apa yang diperlihatkan guru di video.
Pendamping bisa mengarahkan siswa meraba alat peraga.
Hingga siswa memiliki memori yang tepat.
Tentang alat peraga tersebut.
Yang dibutuhkan anak untuk bangun bangun geometri ya.
Itu kan memang harus diraba.
Kalau dibayangkan sulit.

Kalau habis.
Bisa jadi.
Kalau pelajaran geometri tadi itu.
Sifatnya meneruskan ya.
Artinya meneruskan yang lalu yang pernah disampaikan di sekolah.
Lalu anak-anak sudah memiliki konsep dalam pikirannya.
Lalu guru tinggal menceritakan saja.
Mengingat-ingatkan di posisi mana.
Letak sudut ini dan sebagainya.
Kalau belum ada memori sama sekali.
Atau merupakan konsep baru, ya tadi.
Harus ada peraganya.
Sebelah timur Surabaya, Rahmat Iqbal sudah siap dengan seragam sekolah. Siswa kelas 11 SLB Yayasan Pendidikan.
Belajar di rumah, hanya satu.
Mata pelajaran yang dia terima setiap hari. Hari ini dia belajar.
Geometri mirip dengan yang dipegang Atung juga sudah siap di meja Iqbal. Sementara Iqbal mendengarkan, Fenty, sepupunya,
Perhatikan layar dengan seksama. Fenty nantinya akan membantu Iqbal memahami.
Bagi saya sendiri sebagai pendamping Iqbal ketika daring,
Kalau memakai audio.
Terus terang saya harus mengulang berulang kali.
Karena saya belum terbiasa untuk lewat audio saja.
Jadi saya susah untuk membayangkan yang dimaksud.
Tapi ketika ada video.
Itu langsung tahu, oh maksudnya gini.
Jadi saya sebagai yang awas.
Jadi tahu maksud dari penjelasan gurunya tadi apa.
Bagi Iqbal, belajar daring dengan materi video lebih memudahkan.
Selama ini ia mengaku sulit memahami materi pelajaran.
Jika disampaikan dengan pesan suara.
Apalagi jika mata pelajaran tersebut adalah pelajaran eksakta. Apakah.
Yang membutuhkan perabaan pada benda seperti matematika.
Geografi, dan biologi.
Kami tunanetra yang didampingi gitu, Kak.
Karena kan dengan melihat video itu tadi.
Maka pendamping yang bisa melihat itu tadi.
Kan tahu seperti apa gerakan-gerakannya atau apa.
Jadi bisa diajarkan kembali ke kita yang tunanetra.
Bagi Atung Yunarto, pembelajaran daring dengan video adalah upaya kecil.
Agar siswa tunanetra bisa lebih optimal belajar dari rumah.
Belum pernah ada panduan dari pemerintah.
Bagi pembelajaran siswa disabilitas di masa pandemi ini. Apa pun kalau di sini kita ngajari mereka.
Harus bisa beradaptasi. Adaptasi itu dalam arti kalau kamu punya keahlian, ayo. Siang itu, di sebuah bengkel pembuatan batik, sejumlah orang tengah fokus bekerja. Beberapa mengerjakan motif cap batik, beberapa orang tengah mewarnai kain, dan yang lain tengah membuat desain motif yang terbuat dari campuran kardus dan serbuk kayu. Di tengah cuaca panas, mereka bekerja dalam hening. Hanya isyarat jari yang menjadi media komunikasi. Mereka adalah sebagian dari pekerja tunarungu di sebuah UMKM produksi batik milik Aryono Setiawan. Semuanya terlahir.
Mendengar, sehingga setelah dewasa pun tidak memiliki kemampuan berbicara atau bisu tuli. Total ada 18 tunarungu silih berganti yang bekerja di sini sejak bertahun-tahun lalu. Mayoritas.
Berasal dari binaan Dinas Sosial Jawa Timur yang sudah selesai mengikuti binaan. Apa yang kemudian membuat waktu itu Mas berpikir ya, oke, mungkin saya akan membawa teman-teman ini ke rumah saya, ke workshop saya ajarkan sesuatu. Apa waktu itu yang ada dalam benak Mas? Intinya memberi kesempatan buat mereka. Jadi untuk memberikan apresiasi bahwa mereka mampu untuk berkarya. Jadi.

Batik ini menjadi semacam daya tarik karena dibuat oleh para bisu tuli ini.
Bahkan, Dinas Sosial Provinsi Jawa Timur secara resmi mengajak Aryono bekerja sama.
Dalam pembinaan warga berkebutuhan khusus agar mendapatkan pengalaman bekerja.
Di beberapa UPT kami yang PMKS.
Itu mereka dilatih atau dididik untuk mereka punya keterampilan.
Keterampilan yang diharapkan itu.
Memudahkan mereka nanti bekerja untuk mencari nafkah gitu. Lah.
Kalau ini ditingkatkan melalui kerjasama dengan dunia usaha.
Itu tentu akan lebih bagus.
Mereka punya skill tambahan.
Mereka punya wawasan yang lebih luas.
Mereka punya pertemanan dan sebagainya.
Oleh karena itu kami mengikat ini dengan MOU.
Meski terlahir dengan keterbatasan.
Para pekerja di Batik Wistara milik Aryono terbukti sebagai pekerja handal.
Ketelitian sangat dibutuhkan dalam pengerjaan batik menjadi andalan mereka dalam bekerja.
Setidaknya perlu waktu 3 minggu bagi tiap orang untuk dilatih.
Hingga mahir dalam satu bidang pekerjaan tertentu.
Nah, kalau mereka ini kan yang di bagian membatik ini karena mereka tidak bisa menjahit.
Jadi di konveksi kita alihkan ke proses membatik.
Jadi memahami sebuah perintah itu mungkin ada yang cepat, ada juga yang lambat gitu.
Tangan kanan Aryono adalah Basuki.
Dia sudah bekerja selama lebih dari 5 tahun.
Spesialisasinya adalah menjahit.
dia juga ikut membantu aryono mengajarkan parah parah

Sebagian bisu tuli yang masuk bersamaan dengan Basuki sudah keluar dan memilih bekerja sendiri.
Dengan bekal keahlian membatik yang didapat di sini.
Adapun Basuki, sampai sekarang masih betah bekerja bersama Aryono dan menemukan komunitas sesama bisu tuli.

Yang diterima Basuki bisa dibilang utuh.

Pekerja secara gratis.
Basuki dan teman temannya memiliki waktu istirahat 1 jam setiap hari.
Untuk makan siang dan saling mengobrol melepas lelah.
Basuki berniat bekerja bersama Aryono paling tidak sampai 2 tahun lagi.
Sembari mengumpulkan uang dan membuka usaha batik sendiri.
Apalagi kekasihnya yang juga bekerja di sini sudah mengajaknya menikah.
Setelah sempat jatuh dihantam pandemi.
Hari ini, usaha batik milik Aryono Setiawan mulai meniti jalan sukses.
Bersama pekerja bisu tulinya, mereka perlahan bangkit.
Tetapi bagi Aryono, tiada yang lebih menggembirakan.
Selain melihat pekerja memperoleh manfaat selama bersamanya.
Memperoleh keahlian, pengalaman, dan bekal mandiri di kemudian hari.
Kalau buat saya intinya.
Biarkan karya yang berbicara.
Karena murah atau apa pun itu kan kembali lagi kepada setiap individunya.
Karena apa pun kalau di sini kita ngajari mereka bahwa konsekuensinya mereka harus bisa beradaptasi.
Adaptasi itu dalam arti kalau kamu punya keahlian, ayo wujudkan itu dan kita akan memberikan hasil yang lebih.
Kalau kamu nggak.
Nggak bisa menunjukkan.
Kreativitasmu ya.
Mereka hanya jadi follower dan hasilnya pun juga sedikit gitu.
Karena kita tidak membiasakan untuk memanjakan mereka.
Jadi mereka harus bisa benar-benar mandiri.
Kalau kerjamu rajin, giat, kamu dapat banyak.
Kalau kamu tidak rajin ya hasilmu sedikit.
Dan mereka akan termotivasi dengan itu.